Tiga terdakwa yakni mantan Presiden ACT Ahyudin,
Presiden ACT Ibnu Hajar.
Serta anggota Dewan Presidium ACT.
Mendengarkan surat dakwaan yang dibacakan oleh jaksa penuntut umum.
dari ruang Bareskrim Mabes Polri.
Dalam dakwaan kasus dugaan penyelewengan dana kelola oleh ACT,
Ketiganya didakwa menggunakan dana bantuan Boeing.
Sebesar 117 miliar lebih.
Untuk keperluan pribadi dan operasional yayasan.
Penggunaan dana ini tanpa sepengetahuan ahli korban.
Kecelakaan maskapai Lion Air Boeing 737.
Maupun dari pihak perusahaan Boeing.
Usai menjalani sidang perdana,
Kuasa hukum mantan Presiden ACT Ahyudin menegaskan.
Pihaknya tidak akan mengajukan eksepsi.
Dan siap menjalani agenda sidang selanjutnya.
Yaitu mendengarkan keterangan saksi pada Selasa 22 November mendatang.
Selanjutnya kita juga tidak mengajukan keberatan.
Atas dakwaan dari.
Dan kita nanti langsung ke.
Biar nanti fakta persidangan yang akan melihat.
Perkara ini seperti apa dan bagaimana.
Sikap berbeda diperlihatkan Presiden ACT Ibnu Hajar.
Setelah jaksa membacakan dakwaan.
Melalui kuasa hukumnya, Ibnu mengajukan eksepsi alias nota keberatan.
Tim kuasa hukum Ibnu juga mengkritisi soal formil dakwaan jaksa.
Tim kuasa hukum juga memohon.
Kepada majelis hakim.
Memanggil Ibnu Hajar untuk dihadirkan langsung dalam persidangan berikutnya.
Ibnu Hajar bersama ex-presiden Yayasan ACT Ahyudin.
Dan Haryana Hermain selaku Senior Vice President.
Dan anggota Dewan Presidium ACT.
Didakwa telah menggelapkan dana ahli waris korban kecelakaan pesawat Lion Air JT610.
Yang diberikan oleh perusahaan Boeing sebesar 117,98 miliar.
Atas perbuatan tersebut,
Ketiganya didakwa melanggar pasal 374 KUHP.
KUHP subsidiar pasal 372 KUHP.
Tim Liputan CNN Indonesia.